Prestasi membanggakan kembali diraih oleh anak bangsa.
Tim Robotika ITS Surabaya keluar sebagai juara pertama dalam kejuaraan robot tingkat dunia RoboCup yang diselenggarakan di Kanada.
Tim ini berhasil mengalahkan kontestan lain dari berbagai dunia, termasuk Iran dan Jerman.
Robot inilah yang menjadi juara dunia atas RoboCup, kompetisi robot tingkat dunia yang tahun ini diselenggarakan di Montreal, Kanada akhir Juni lalu.
Selain Iran dan Jerman yang ikut berkompetisi, di antaranya Kanada, Taiwan, Australia, Brazil, dan negara lainnya dari berbagai benua.
Ini adalah tahun pertama Indonesia meraih juara.
Pertama setelah 22 tahun kompetisi tingkat dunia ini berlangsung.
Robot spesialis olahraga, khususnya sepak bola ini bisa menjadi juara karena memiliki spesifikasi yang lebih unggul dibanding kontestan lainnya.
Di balik robot Ichiro, tim yang terdiri dari 10 mahasiswa dari berbagai jurusan dan dua dosen ini memang sudah merintisnya sejak 2013 lalu.
Meski jatuh bangun dalam pengelolaan tim, peserta memiliki tekad kuat untuk mewujudkan hasil karya mereka agar mengharumkan bangsa.
Sebenarnya kita mulai efektif mengerjakan robot dari malam hari, dari setelah maghrib, mulai banyak berkumpul di sini. Makan malam juga di sini kebanyakan.
Beli bungkus, makan di sini bareng-bareng. Setelah mengerjakan robot juga biasanya kami efektifnya sampai menjelang subuh jam 3 pagi, kemudian menunggu subuh, setelah sholat terus tidur.
Akhirnya lanjut lagi kuliah jam 8, jam 9 sesuai jadwal masing-masing.
Kini, robot Ichiro terus dikembangkan menjadi lebih baik lagi. Satu di antaranya adalah meningkatkan daya tahan baterai, serta jarak tempuh dan kekuatan tendangan.
Sejauh ini ITS sangat mendukung terkait dengan funding untuk pengembangan dan pembuatan. Kami selalu menggunakan dana ITS dan alhamdulillah sponsor juga sangat mendukung, dari alumni itu mendukung.

Juga untuk pengembangan dan keberangkatan itu kami disupport banyak oleh sponsor.
Seiring dengan berbagai support dan dukungan dari dunia internasional serta pihak kampus, para pemuda ini pun berkomitmen untuk terus mengembangkan robot Ichiro di sini di dalam negeri sendiri.